Jumlah kasus COVID-19 di Indonesia menembus lebih dari 200 ribu pada hari Selasa.
Selisih antar angka kesembuhan dengan penambahan kasus hampir 1.000 orang setiap harinya.
Ini membuat pemerintah akan fokus pada kesehatan dan keselamatan masyarakat.
Apa sebenarnya faktor yang harus diperhatikan untuk merespon kondisi ini?
Sudah bersama kami ahli epidemiologi dan statistik FKM UI, Pandu Riono.
Halo, selamat sore Pak Pandu.
Halo, selamat sore Pak Pandu.
Halo, selamat sore. Apakah bisa mendengar suara saya dengan jelas, Pak Pandu?
Pak Pandu melihat fakta bahwa ada lonjakan kasus yang terus terjadi.
Apakah Pak Pandu melihat kebijakan rem darurat oleh pemerintah daerah belum berhasil?
Misalnya seperti jam malam di Jawa Barat.
Ya itu sih.
Bukan rem darurat.
Tapi kan kita melihat dampak dari peningkatan yang luar biasa ini.
Dari kegiatan penduduk selama dua kali weekend kemarin.
Sehingga penduduk banyak melakukan bepergian, traveling, melakukan perjalanan.
Dan itu yang menyebabkan sudah mulai meningkat.
Kalau kita melihat pola pergerakan penduduk selama sebulan terakhir ini,
Itu sudah.
Kembali ke normal sebelum mendekati pandemi.
Jadi tidak heran penularan semakin meningkat.
Karena sebagian besar penduduk yang melakukan aktivitas.
Masih rendah untuk memperlakukan untuk menjaga jarak, memakai masker, dan mencuci tangan.
Pak Pandu selama ini mengamati bagaimana situasi penanganan COVID-19.
Baik di pemerintah pusat maupun daerah.
Apakah Pak Pandu melihat ini ada hal
Problem komunikasi mungkin antara kementerian atau dengan Satgas?
Ya, sebenarnya kan pemerintah ini mendorong ekonomi.
Bukan mengatasi pandemi.
Jadi tidak heran dengan peningkatan kegiatan untuk pariwisata.
Seperti ke Bali atau ke wilayah-wilayah pariwisata lainnya.
Itu sudah pasti akan meningkatkan kasus, mama.
Karena memang sebenarnya kita belum boleh.
Untuk meningkatkan kegiatan seperti pada saat sebelum pandemi.
Kita masih harus dalam pembatasan.
Tetapi yang terjadi adalah kita lebih mendorong supaya ekonomi berjalan dengan cepat.
Seharusnya ekonomi bisa berjalan, tapi tanpa harus terlalu cepat gasnya dijalankan.
Dan memang remnya juga tidak ada.
Jadi kita lihat terjadi peningkatan yang luar biasa.
Hampir di semua wilayah di Indonesia.
Ini yang menurut saya sangat menyedihkan bahwa kita belum memprioritaskan.
Untuk mengatasi pandemi di Indonesia ini.
Kita mengharapkan sekali untuk supaya betul-betul pernyataan Presiden kemarin.
Itu diterapkan apa yang harus kita lakukan dalam mengatasi pandemi ini.
Pak Pandu, kita bicara spesifik soal tes PCR.
Ada perbedaan yang cukup mencolok antara jumlah tes.
Atau kapasitas tes PCR di Jakarta atau di ibu kota Jakarta dengan daerah lain?
Apakah ini juga Anda lihat berbahaya untuk daerah lain?
Karena daerah lain kita lihat angkanya cukup kecil.
Kita tidak tahu apakah itu kemudian disebabkan karena tes yang kecil.
Atau memang kasusnya yang jumlahnya kecil?
Iya, surveillance itu kan ada tiga kegiatan.
Testing, pelacakan kasus, dan isolasi.
Dan memang.
Ini surveillance kita tidak diperkuat selama ini.
Sehingga testingnya masih sangat terbatas.
Wilayah lainnya sebenarnya kasusnya cukup tinggi.
Tetapi karena testingnya terbatas, seakan-akan kasusnya lebih rendah.
Dan ini yang menurut saya peningkatan testing itu tidak harus ditinggalkan.
Harus terus ditingkatkan, terutama di wilayah-wilayah yang
Tingkat kapasitas testingnya masih sangat terbatas.
Seperti di Jawa Tengah, Jawa Timur.
Dan ini menurut saya dan di wilayah lainnya juga demikian.
Karena kalau tidak kita meningkatkan testing,
Bagaimana kita mengidentifikasi orang yang sudah terinfeksi.
Dan kemudian melakukan pelacakan kasus.
Dan kemudian melakukan isolasi.
Nah, isolasi di sini juga masih.
Ada kendala karena masih ada policy isolasi mandiri.
Isolasi mandiri kan artinya isolasi di rumah.
Itu sebenarnya sejak awal kasus pertama.
Isolasi di rumah itu tidak membuahkan hasil.
Jadi akan banyak klaster-klaster rumah tangga.
Dan ini yang memprihatinkan.
Seharusnya kita juga menyediakan tempat-tempat untuk isolasi.
Yang bukan rumah sakit.
Karena sebagian besar yang terinfeksi ini.
Tidak bergejala atau bergejala ringan.
Jadi dengan meningkatkan kapasitas surveillance,
Testing, pelacakan kasus, dan isolasi.
Yang benar kita bisa memutus rantai penularan.
Misal kapasitas testing ini ditingkatkan.
Bagaimana dengan pembatasan wilayah?
Apakah para epidemiolog ini punya simulasinya?
Berapa lama yang diperlukan sebuah daerah untuk bisa mengklirkan kasus COVID-19?
Misalnya 1 minggu, 2 minggu, atau 1 bulan mungkin?
Ya kalau mau ditutup betul bisa dalam waktu satu bulan.
Tapi kan tidak mungkin.
Ini kan tidak mungkin kita melakukan pembatasan sosial yang ketat dalam waktu satu bulan.
Mungkin itu bukan pilihan.
Dan itu seharusnya dilakukan pada bulan Maret.
Supaya kita bisa memberikan dampak yang terbesar.
Kalau sekarang pilihannya memang tidak lain adalah.
Meningkatkan kapasitas testing, pelacakan kasus, dan isolasi.
Dan mendorong penduduk untuk patuh 3M.
Dan penduduknya itu harus banyak sekali.
Dan menurut suatu studi mengatakan bahwa
Baru berdampak untuk menekan penularan.
Kalau masih di bawah itu, efeknya tidak signifikan.
Baik, terima kasih Pak.
Pandu Riono sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Semoga Anda selalu sehat.